Komisi Kode Etik Polri Kamis siang kembali menggelar sidang etik terhadap anggota Polri yang diduga melanggar kode etik penanganan kasus pembunuhan Brigadir Yosua Hutabarat.
Sidang etik kali ini dilakukan terhadap AKP Diah Chandrawati, mantan Paursubak Sumda Bak Renmin Divisi Propam Polri, AKP Diah Chandrawati.
Sidang kode etik terhadap AKP Diah Chandrawati digelar secara tertutup di gedung TNCC Mabes Polri, Jakarta Selatan.
Sidang dimulai sekitar pukul 11.50 dan dipimpin oleh Ketua Komisi Sidang Kombes Pol Rahmat Pamuji, Wakil Ketua Kombes Sakes Ginting, dan anggota Kombes Pitra Andrias Ratulangi.
Sidang diawali dengan pemeriksaan terhadap AKP Diah Chandrawati yang kemudian diikuti pemeriksaan 4 orang saksi.
Sidang dugaan pelanggaran etik disampaikan oleh Kabag Penum Divisi Humas Polri tidak masuk dalam klaster obstruction of justice atau perintangan penyidikan.

Diah Chandrawati diduga melakukan pelanggaran etik dan profesi terkait surat senjata api Barada Richard Eliezer yang merupakan tersangka pembunuhan Brigadir Yosua Hutabarat.
Kita masih menanti seperti apa.
Sidang tersebut ikut serta juga 4 orang saksi atau dipanggil 4 orang saksi, yaitu KBP MBP, kemudian Kompol CP, kemudian Briptu WTA, dan Bripda WW.
Kemudian terduga pelanggar diperiksa karena.
Ketidakprofesionalan di dalam melaksanakan tugas. Dan perlu rekan-rekan media ketahui bahwa pelaksanaan sidang KKEP terhadap AKP DC tidak ada kaitannya dengan obstruction of justice atau OOJ.